Aksi massa pro Ahok di depan markas Komando Brimob Kelapa II Depok, Jawa Barat Kamis sore dibubarkan polisi.
Instruksi agar massa meninggalkan Mako Brimob langsung datang dari Ahok sendiri melalui rekaman suara yang dititipkan pada petugas kepolisian.
Saya menghimbau teman-teman yang mendukung saya, kalau bisa itu membubarkan diri. Kalau
Markas Brimob. Markas Brimob ini butuh ketenangan, ini ada 6.000 warga tinggal di sini. Lagi pula ini adalah wilayah Depok. Nah, saya sudah aman di sini. Saya mohon kalau bisa bubarkan. Bisa dibayangkan kalau sampai penghuni sini terganggu, nanti dipindahkan lagi bagaimana.
Rekaman suara Ahok dari tahanan Makobrimob ini diperdengarkan di hadapan ratusan pendukungnya Kamis siang.
Tak lama kemudian, satu kompi polisi membuat barikade mendorong massa agar membubarkan diri.
Pembubaran dilakukan karena aksi.
Dilakukan di hari libur keagamaan Waisak yang merupakan hari besar agama Buddha.
Sesuai dengan Undang-Undang Penyampaian Pendapat, aksi unjuk rasa dilarang dilakukan saat hari besar keagamaan.
Masa pro Ahok berencana melanjutkan aksi di Balai Kota.
Boleh juga saya pergi karena itu kan Pak Ahok yang mengizinkan itu untuk kami harus beranjak dari sini.
Tetapi kan kami ini masih merasakan kita punya kangen gitu ya.
Jadi kita udah ada di sini, kita merasakan itu.
Tapi nanti kita juga pulang pelan-pelan.
Karena itu Pak Ahok yang perintahkan, kita harus ikut.
Karena kita merasakan seorang yang benar, seorang yang baik, seorang yang benar-benar membela rakyatnya gitu loh.
Membela dia punya orang-orangnya gitu yang selama ini kita rasa BPJS, kita rasakan KJP-nya, anak-anak saya rasa, suami saya rasa.
Semua warga Jakarta merasakan kebaikannya dia.
Nah, terus apa yang kita bikin kalau dia lagi susah begini?
Mesti kita tinggalin.
Kan nggak mungkin.
Nah, seorang yang baik kita harus membela sampai titik darah penghabisan.